Saya masih minat beli tanahnya atau enggak?
Kalau masih minat, katanya saya bisa bayar setengah dulu.
Dia lagi butuh uang buat nikahin anaknya.
Setengahnya itu berapa?
Semua tambah biaya ini itu sekitar 100 juta.
Kalau setengahnya berarti 50.
Sisanya boleh diangsur.
Terus rencana Akang gimana?
Kita kan udah punya uang sekitar segitu.
Jadi bisa bayar yang setengahnya.
Kira-kira ke depannya bakal ada uang masuk yang cukup buat bayar angsurannya?
Dari warung belanja.
Nasib kita gimana, Gus?
Tim yang sekarang saya kira lebih oke dibanding anak buah Kang Raymond.
Gak taunya enggak.
Gara gara mereka kalah.
Lawan backing orang-orang di parkiran.
Sama di terminal.
Sekarang nasib kita bagaikan berjalan di hutan tengah malam.

Cuma gak jadi merasakan kekuasaan di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Tapi kita juga kehilangan wilayah.
Yang selama ini urusan keamanannya kita pegang.
Kamu gak ada komen?
Berarti kamu no comment.
Sejatuh.
Itukah mental kamu?
Bukan soal mental jatuh atau apa.
Disuruh Bang Edi.
Dari siapa? Kok gak diangkat?
Sengaja saya nggak angkat.
Biar dia nanti nelpon kamu.
Kalau dia nelpon saya, gak bakal saya angkat juga.
Gak mau kamu angkat?
Biasanya justru kamu pengennya kalau dia nelpon.
Yang ditelepon itu kamu.
Tapi bukan dalam keadaan kayak gini.
Gak diangkat juga.
Tunggu 5 menit.
Kalau kita kerja di parkiran.
Kita bakal kejemur terus.
Mending kerja kayak gini aja.
Udah punya duit, kita bisa santai.
Kita gak dapat korban.
Udah nunggu seharian.
Kalau di parkiran.
Kita bisa punya setiap hari.
Ada yang telepon.
Saya mau revisi informasi.
Tadi kan saya nawarin kerja di parkiran.
Ternyata di mana?
Berarti bareng sama teman kamu yang pernah saya rampas hpnya.
Yang pernah nyerang saya.
Yang terus saya balas.
Iya, memangnya kenapa?
Masa bareng musuh?
Itu kan dulu.
Sekarang jadi teman aja.
Saya gak enak.
Gak enak kenapa?
Iya, kasus itu.
Anak-anak di sini udah lupain itu.
Saya pikir-pikir dulu deh.
Oh, taunya dia mau kerja di parkiran.
Pas tahu ternyata di terminal.
Dia mau pikir pikir dulu.
Didan udah ikut aus.
Coba kamu telepon lagi.
Penny nelpon lagi.
Tadi saya nelfon Mang Edi.
Ngasih tahu uang buat biaya marketing.
Cuma sejuta kurang.
Gak cukup buat kegiatan.
Bang Edi nyuruh saya minta ke kamu lagi.
Tadi nelpon Bang Edi jam berapa?
Sekitar jam 10.
Sekitar jam 11 ada masalah.
Ada masalah apa?
Saya sementara nggak bisa nyiapin uang buat kamu.
langsung ke rumah
Minta ke Bang Edi aja.
Ini urusan internal.
Kamu gak perlu tahu.
Kecuali Bang Edi mau ngasih tahu.
Saya telepon Mang Edi.
Kayaknya ada masalah.
Saya barusan nelpon Agus.
Soal mau minta tambahan dana.
Dia bilang sementara nggak bisa nyiapin uang buat saya.
Ya, di departemennya sedang ada masalah.
Terus jadinya gimana?
Kegiatan kalian terpaksa ditunda.

Bang.

ketika bang edi di departemen agus
Kata Bang Edi, di departemen Agus.
Terpaksa kegiatan kita ditunda.
Selamat datang di parkiran.
Kalau mau jajan, deket.
ada yang jualan di situ
Ada yang jualan di situ.
Tuh.
Kalau mau makan nasi.
Kita harus jalan santai dulu ke warung.
Sekitar 200.

sekitar dua ratus meter dari sini
Kamu nyuruh orang buat ngeroyok orang yang ngajak aku jadi copet?
Berarti yang tadi ngeroyok orang yang ngajak aku jadi copet beneran tukang todong.
Asep ada yang nodong?
Bukan Asep, Saeb.
Waktu aku habis nyopet, dompetnya aku kasih dia.
Uangnya dia ambil.

Terus tahu-tahu ada dua orang datang.
Minta uang sama HP dia.
Jadinya sekarang HP dia nggak ada.
Aku nggak bisa kontak dia, dia juga nggak bisa kontak aku.
Sekarang dia ke mana?
Tadi Saeb ke sini.
Terus dia juga sempat dipukulin.
Sekarang dia udah pergi lagi.
Waktu dia ada yang nodong, aku lari.
Kalau kamu udah gak bisa kontak dia, terus dia juga gak bisa kontak kamu.
Berarti kamu udah bebas.
Gak tahu deh.
Mudah-mudahan aja dia kapok.
Gara gara udah dipenjara 4 kali aja, dia belum kapok.
Gimana kalau cuma kena todong?
Tadi waktu ketemu kamu, dia ngomong apa?